Kau maju pun tidak akan merubah apa pun.
Aku tidak menyangka akan semudah ini. Di mana Pak Hidayat? Kalau kau bisa menangkapku, akan kujawab.
tidak tidak tidak
Permisi, permisi. Ini.
Berikan kepada para satria semua kekuatan yang ada di dalam hati kalian.
Hanya dua satria saja.
Satria yang bertarung denganmu saat ini.
Kau tidak bisa lari ke mana pun.
Tidak salah lagi.
Ini adalah inti penggerak yang asli.
Kenapa kamu ada di sini?
Aku sudah bisa menebak rencana jahat mereka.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
Kerajaan Fudo menculik orang tuaku yang menciptakan portal ke dunia paralel.
Mereka ingin melakukan hal.
Yang sama terhadap keluarga Anda, Profesor.
Tak akan kubiarkan tragedi yang menimpa kami terulang kembali.
Bagaimana kamu tahu aku di sini?
Aku datang tepat waktu. Berkat Reza menyuruh Taranis untuk mengikuti.
Satria Harimau, Durga.
Huh?
aku akan membantunya
Dalam bahaya. Aku akan membantunya.
Reza, kamu tidak apa-apa. Anak kecil. Lepaskan dia.
Reza, bangun.
Lari, lari, lari.

Hei, bangun! Ayo.
Rexor. Ya, Yang Mulia Black Lord. Kirim anak buahmu untuk memata-matai.
Black Lord. Yang.
Bagaimana Power
Sintetis yang kau perbaiki? Sudah ada di tanganmu.
Bagus. Gunakan Power Stone sintetis.
Untuk mengalahkan para satria Garuda.
Tempat apa ini?
Pertarunganmu belumlah usai.
Kau telah dipilih oleh Power Stone.
Jadilah kau satria.
Dan lindungilah bumi.
Apakah kau bersedia?
You.
Akhirnya kalian datang. Ya!
Bagaimana dengan wujud baruku?
Kau maju pun tidak akan merubah apa pun.
Menyangka akan semudah ini.
Di mana Pak Hidayat?
Kalau kau bisa menangkapku,
Hanya ini kemampuanmu.
Mari kutunjukkan kecepatan yang sesungguhnya.
Bagaimana dengan kemampuanku sekarang?
Kecepatan apa ini?
Tidak masuk akal.
Aku di sini.
Yang mana wujud aslinya?
Serangan kita tidak berhasil.
Dia ada di dalamnya.
Lepaskan Pak Hidayat dari monster itu.
Sepertinya hati Hidayat menolak.
Tidak mau bertarung.
Sampai jumpa lagi.